Saya tidak pernah percaya bahwa.
Pada level seperti sekarang ini.
Saudara-saudara, ini beberapa hal yang saya ingin sampaikan.
Tentu kalau saudara bicara mengenai tujuan kami, ya.
Tentu kami ingin memenangkan ya.
Karena kami yakin kita punya dukungan.
Pemilih yang cukup banyak.
Saya tidak pernah percaya bahwa.
Kalau saya mendengar denyut nadi.
Bagi mereka yang datang ikut kampanye.
Itu obvious mereka akan merasakan denyut nadi itu.
Jadi ini yang akan kita bawa ke MK.
Tapi sekali lagi persoalannya, saudara-saudara.
Ini tidak semata-mata soal Ganjar dan Mahfud.
This is not a matter of winning or losing.
Ya. Losing, we are willing to lose.
Langsung, umum, bebas, rahasia, jujur, dan adil.
We don't want to lose kalau itu tidak adil dan tidak fair.
Buat kami, pertaruhan yang paling besar dari
Apa yang kita lakukan di MK ini adalah
Bagaimana kita menyelamatkan demokrasi?
Bagaimana kita menyelamatkan masa depan negeri ini.
Bagaimana kita menyelamatkan Indonesia.
Semua kalian, kalian masih muda-muda.
Dan apakah kalian mau punya masa depan yang tidak demokratis?
Apakah kalian mau punya masa depan yang tidak, ya?
Jadi tantangan kita bersama-sama adalah membangun Indonesia yang lebih baik.